Jangan kenceng kenceng, Neng.
Malu didengar orang.
Pagi-pagi udah ribut.
Mimin teh pacarnya Ucuy.
Nenek pulang dulu.
Nanti jangan lupa dikunci pintunya ya.
Cuy, mau ngapain?
Mau telepon siapa?
Yoyo mau kasih tahu.
Maeros masuk rumah sakit.
Gara gara jatuh dari tempat tidur.
Sekarang Yoyo masih di rumah sakit Cidahu.
Mudah-mudahan gak apa-apa ya, Yo.
Iya, nanti mak ke sana.
Jangan kenceng kenceng, Neng.
Malu didengar orang.
Pagi-pagi udah ribut.
Malu, malu. Ya emang seharusnya Akang teh malu kalau Akang selingkuh.
Mimin teh pacarnya Ucuy.
Ya mungkin disuruh sama si Ucuy.
Lebih nggak mungkin lagi.
Kalau dia ada urusan mah dia bisa selesaiin sendiri.
Jangan-jangan Ucuy teh cuma jadi tumbal.
Biar Akang teh bisa selingkuh sama Mimin.
Kenapa Ucuy teh disuruh kerja di warung?
Biar Akang teh bebas selingkuh sama Mimin.
Akang teh gak kayak gitu.
Mana? Gak ada buktinya.
Motor nggak dibeli-beliin.
Gak di DP DP-in.
Jangan kulkasnya udah dibeliin buat Mimin. Motornya juga udah dibeliin buat Mimin.

Gak usah pura-pura.
Itu ngapain pakai celana panjang?
Ya kan Akang teh belum berangkat.
Ntar juga tinggal ganti, Neng.
Pasti udah pergi nanti pakai celana panjang.
Mak jahat sama Neng.
Udah tuh, Neng, jangan nangis.
Sini akang ganti dulu.
Aku.
selamat siang naya
selamat siang naya
Ngerti, Neng.
Pada ke mana sih jam segini belum pada datang?
Telat aja kerjanya.
Kang Dadang juga biasanya.
Eh, ini beda.
Anak sekolah nggak boleh telat.
Eh, Doi, kamu gak jadi minta kaosnya Aceng?
Nggak dikasih sama Aceh.
Kenapa, Ceng? Takut kesaing sama Idoi?
Eh, pedut. Udah diem.
Masih pagi, jangan bikin bete.
Maeros masuk rumah sakit?
Jatuh terus kepalanya terbentur lantai.
Yaudah, nanti kita jenguk ya.
Ayo, udah siang.
Ntar terlambat. Ke mana, Ceng?
Ya ke sekolah.
Atuh melehoy nganterin anak-anak.
Oh, ngomong atuh, Ceng.
Kirain ke rumah Maeros.
Yo, kok udah pulang?
Emak nanti siang baru mau ke sana.
Keadaan Eros bagaimana?
Alhamdulillah udah stabil, Mak.
Udah diinpus, Maeros udah sadar.
Terus siapa yang jagain?
Tadi sih ada cucu.
Si Mimin juga ada.
Ada Ucuy juga yang nemenin.
Dedeh udah ketemu?
Itu dia, Mak. Belum.
Aduh, ke mana sih tuh anak?
Dede harus ketemu yo.
Eros bakal begini terus keadaannya.
Iya, Yoyo juga ngerti, Mak.
Satu-satunya jalan itu.
Emang Dede harus ditemuin.
Kalau bisa sekarang juga nih, hari ini juga harus ketemu.
Yoyo ke sini mau ngasih kabar itu aja.
Yoyo pamit ya, Mak. Mau istirahat, capek.
Nuhun.
Kamu gak ngerti teknologi.
Motor zaman sekarang teh beda dengan zaman dulu.
Pak. Ya. Maeros teh masuk rumah sakit.
Ya, semoga lekas sembuh.
Bapak mau jenguk?
Lihat nanti saja.
Ya sudah, Sobri berangkat dulu.
Kenapa Maeros dirawat di rumah sakit, Kang?
Katanya jatuh, Kang.
Palanya kebentur lantai.
Saya teh prihatin dengan Maeros.
Setelah saya analisa, Teh.
Dia hanya butuh orang yang perhatian dan sayang sama dia dengan tulus.
Satu-satunya cara supaya Maeros sehat kembali.
Kita harus menemukan Dede.
Ini saya masih terus nyari Dede, Kang.
Maaf, Kang, saya harus berangkat, ngeri telat.
Bagaimana? Kamu catat?
Siap, 01 Komandan.
Kalau terus-terusan lihat tingkahnya si Amin.